Komisi Pemilihan Umum KPU Jawa Timur menggelar deklarasi kampanye damai untuk pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur Minggu pagi.
Acara ini digelar untuk memastikan komitmen terlaksananya pilkada yang kondusif.
Ribuan pendukung dari kedua pasangan calon nomor urut 1, Khofifah Indar Parawansa, Emil Dardak, dan nomor urut 2, Saifullah Yusuf Putih Guntur Soekarno, datang mengawal jagoan mereka.
Dua pasangan calon ini datang dengan diarak pendukungnya.
Masa pendukung saling berdesakan mengantar pasangan calon dukungannya masuk ke lokasi acara.
Mereka berusaha masuk, namun panitia membatasi pendukung yang masuk lokasi acara, sehingga seribuan pendukung lain tertahan di luar.
Deklarasi ini juga melibatkan Bawaslu, kepolisian, dan militer.
Dalam deklarasi, semua pihak menyatakan komitmennya melaksanakan pemilihan gubernur dan wakilnya dengan damai.
Hadir pula Gubernur Jawa Timur.

Kampanye damai dan sudah berlangsung cukup sukses meskipun molor waktu dari yang dijanjikan. Apalagi ke agenda ke depannya yang akan dilakukan oleh para paslon dan bagaimana suasana di tempat Anda melaporkan saat ini? Saya kurang bisa mendengarkan penjelasan dari Anda, tapi Anda bisa melihat sendiri, bisa mendengarkan sendiri bagaimana keriuhan di lokasi tempat saya melaporkan ini.
Saya agak sedikit berteriak dan bersuara agak keras karena di belakang saya merupakan panggung terbuka yang disediakan oleh KPU.
Dalam rangka janji kampanye para dua pasangan calon ini untuk melakukan kampanye positif, kampanye damai selama gelaran pilkada atau pemilihan gubernur Jawa Timur ini.
Anda bisa melihat ini seperti kampanye terbuka nanti.
Ketika ada kampanye terbuka dari dua pasangan calon ini dan para pendukung pasangan calon ini yang jumlahnya kalau saya gabung bisa lebih dari seribuan, mereka berbaur, mereka menjadi satu dan sama sekali tidak ada gesekan.
Sekalipun tadi masing-masing pasangan calon menampilkan tradisi budaya berupa tarian, berupa hadrah misalnya, dan berupa janji kampanye yang mereka suarakan tadi di awal acara.
Dan mereka masing-masing melakukan pembacaan sendiri-sendiri.
Namun ketika pasangan masing-masing calon ini bersuara,
Para pendukung mereka berbaur dan mengiyakan ketika masing-masing pasangan calon ini meminta para pendukungnya, para partai pendukungnya berjanji untuk menggelar kampanye dalam pemilihan gubernur Jawa Timur ini dengan cara damai.
Dengan cara yang tidak anarkis dan sesuai dengan tagline dari KPU Jawa Timur yang menyatakan bahwa pemilihan Gubernur Jawa Timur dan Wakil Gubernur Jawa Timur untuk kali ini berlangsung damai sebagai harga mati.
Ini juga melibatkan komponen yang lain atau stakeholder yang lain misalnya.
Dari kepolisian, dari tentara juga, dan dari Bawaslu. Mereka menandatangani papan yang ada di belakang panggung ini.
Kemudian mereka menandatangani komitmen bahwa selama gelaran pilkada ini tidak ada lagi isu SARA, tidak ada lagi berita hoaks yang digunakan, dimanfaatkan untuk kampanye para calon yang ada di Jawa Timur.
Dan sesuai dengan komitmen mereka, mereka tidak perlu ambil pusing dengan isu SARA, misalnya isu hoax.
Karena dua pasangan calon yang ada di Jawa Timur ini merupakan memiliki basis masa yang sama.
Yaitu Nahdlatul Ulama, sehingga potensi kampanye dengan isu SARA, dengan isu hoak mungkin bisa diminimalisir sehingga para calon ini bisa menggelar kampanye mereka dan berkonsentrasi adu visi, adu misi.
Karena isu kampanye SARA, isu hoaks ini bisa diminimalisir karena mereka berangkat dari entitas yang sama, yaitu Nahdlatul Ulama.
Banyak sekali, Yuda, pekerjaan rumah tangga yang harus mereka selesaikan ketika mereka dipilih nanti menjadi gubernur Jawa Timur. Pertama,
Soal keberagaman, karena sampai hari ini berganti presiden, berganti gubernur, masyarakat Syiah Sampang masih saja mengungsi di Jemundo Sidoarjo karena mereka tidak bisa pulang.
Dan beberapa waktu yang lalu mereka sudah dicoklit atau diberi sosialisasi terkait pilkada ini.
Harapan mereka ketika mereka nanti menyuarakan aspirasi mereka, memberikan suara kepada pasangan calon yang nanti akan mereka pilih, mereka berharap bisa pulang kembali ke Sampang tempat mereka asal.
Selain isu keberagaman juga ada isu soal limbah.
Karena sampai hari ini meskipun Jawa Timur dinobatkan sebagai salah satu provinsi yang bisa mengolah limbah berbahayanya atau limbah B3-nya.
Namun dari hasil liputan saya, limbah berbahaya di Jawa Timur tersebar hampir di kabupaten kota industri yang ada di Jawa Timur. Ini menjadi salah satu pekerjaan rumah tangga bagi pasangan calon yang berlaga dalam pemilihan gubernur Jawa Timur ini.
Mereka hanya bisa berkonsentrasi untuk memenuhi janji-janjinya dengan cara yang elok, dengan cara yang elegan, sesuai dengan pekerjaan yang harus mereka selesaikan nanti di Jawa Timur tanpa
Harus memikirkan bagaimana kemudian mendongkrak suara mereka dengan cara-cara yang tidak lazim.
Misalnya menyebarkan isu hoaks atau kemudian juga membuat isu sara yang beberapa waktu yang lalu memang sempat terdengar di Jawa Timur.
Misalnya beberapa pemilihan kepala daerah, beberapa pemilihan kepala daerah yang lalu misalnya ada berhembus salah satu pasangan calon yang merupakan memiliki garis keturunan partai terlarang, yaitu Partai Komunis.
Namun sekarang mereka berkomitmen tidak mensebarkan isu SARA.
Isu atau berita hoax untuk menjamin Jawa Timur kondusif, karena relatif gelaran pemilihan kepala daerah baik di tingkat kabupaten maupun kota dan juga provinsi di Jawa Timur.
Memang relatif aman, namun meskipun aman dalam arti keamanan, tapi kecurangan, potensi kecurangan, Yuda, masih bisa saja terjadi karena beberapa pemilihan yang lalu misalnya beberapa kabupaten terutama di Madura.
Sempat diulang lagi pemilihannya karena di situ ada dugaan penggelembungan dan itu sudah dibuktikan secara hukum, sehingga salah satu pasangan calon yang waktu itu berlaga yaitu Khofifah Indar Parawansa melakukan gugatan di Mahkamah Konstitusi dan diterima.
Dan ini kemudian di pemilihan ulang di beberapa kota di wilayah Madura. Ini menjadi pekerjaan rumah tangga bagi Bawaslu, KPU, dan kepolisian untuk menjamin potensi kecurangan seperti penggulungan suara ini bisa dihindari karena pekerjaan rumah tangga mereka soal isu SARA, isu hoak ini memang bisa diminimalisir, namun potensi pelanggaran pemilihan atau pemilihan gubernur Jawa Timur.
Seperti penggelembungan suara masih cukup besar potensinya, Yuda. Baik, Miftah Farid, terima kasih untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Jawa Timur.